Saya nggak jadi di DO, Bu.
Dia gak bisa buat lo lepas dari gue.
Saya permisi, Bu.
Aduh, lo gak usah ngalangin gue deh.
Gue lagi buru-buru nyari pangeran.
Dan gue gak mau nyari masalah sama lo.
Lo masih berani ketemu sama pangeran?
Mending lo pergi aja deh.
Udah muak gue ngeliat muka lo.
Kita juga udah muak.
Demi apa sih main pergi aja?
Eh, usus goreng.
Jangan kabur lo.
Sampai lo nekat ketemu sama pangeran.
Gue bisa ngelaporin lo ke petugas LPMS sekarang juga.
Eh, jangan kabur lagi.
Masa dia main kabur kayak gitu aja sih?
Sumpah gue gak rela pangeran gue dipepet terus.
Gue harus halangin dia.
Lo mau ikut bully dia juga?
Mel, jujur ya.
Gue rada ngeri nanti kita end up kayak pangeran.
Gue gak mau jadi sanksi.
Gue juga gak mau jadi famous hasil ngebully orang.
Siapa temen gue yang bantuin gue itu yang lo maksud?
Lo gak usah sok innocent ya depan gue.
Gue beneran gak tahu, makanya gue tanya sama lo siapa.
Udahlah, kasih tahu aja namanya.
Ini dia orangnya.
Kenapa nggak sekalian?
kan gesima jahat
bahaya banget tuh
kenapa gak sekalian lagi lo bayarin
Berdua. Gue yakin kok. Dia.
Pasti gak akan keberatan.
Selama ini kan dia yang bantuin lo diem diem.
Kenapa pangeran harus ungkit semua ke Putri?
Jadi selama ini.
Gue bakal bayar semua utang Putri.
utang dia ada rp empat puluh sembilan empat ratus
Itu doang kok.
Setelah sekian lama.
Ternyata istrinya Pak Jaka kembali lagi.
Dia tiba-tiba muncul.
Saya harus waspada.
Coba Pak Binsar cek semua harta saya.
Baik yang bergerak maupun yang tidak bergerak.
Pastikan semua harta itu masih atas nama saya.
Saya cuma mau semua aset saya.
Masih sah secara hukum.
Emang bener ya.
Lagi namanya kenapa coba?
Mereka saling suka.
Lo mau gue kasih gelang khusus, iya?
Lu sensi banget sih.
Kenapa sih baperan banget?
Gue pusing dengerin lo berdua berantem terus.
Ntar dulu ya, guys.
Gue mau ke sana bentar.
Kenapa dari awal
kenapa dari awal lo bantuin gue
kok lo juga bingung aja
sekarang itu gue minta
Transfer ke rekening.
bukan sama up si mrs b guarantees ya
Lo tau dari mana nomor rekening gue?
Itu masalah gampang buat gue.
Rizky, jangan gampangin masalah.
Gue udah janji sama pangeran.
Gue bakal lunasin utang gue secara nyicil.
Gue balikin duit lo sekarang.
Apaan sih, minggir?
Aduh, awas deh.
aduh awas deh